Ratusan rumah di tiga dusun di Kecamatan Krian, Sidoarjo, Rabu petang, porak-poranda.
Diterjang angin puting beliung.
Tidak hanya menghancurkan rumah, puting beliung juga membuat 4 warga terluka.
Beginilah detik-detik kemunculan angin puting beliung.
Yang berhasil direkam oleh warga Krian Sidoarjo Rabu petang.
Terlihat angin puting beliung muncul tiba-tiba dari gumpalan awan hitam kurang dari 5 menit.
Dengan cepat angin puting beliung membesar dan menerbangkan semua barang yang dilewatinya.
Akibat terjangan angin puting beliung ini, ratusan rumah di tiga desa di Kecamatan Krian.
Porak-poranda hingga rata dengan tanah.
Selain itu, angin juga memutuskan aliran listrik tiga desa yang terdampak paling parah.
Yaitu Desa Kasak, Terungkulon, dan Kembang Sore.
Ya, sekitar jam.
Ya, bisa jam 4-an, sekitar jam 4.
Cuma sebentar kok, Mas.
Gak sampai 5 menit toh.
Untuk di desa Suaranya.
Suaranya kencang kan dari arah sana.
Saat ini warga hanya bisa berjaga di sekitar rumahnya.
Takut akan ada angin puting beliung susulan.
Meski tak menimbulkan korban jiwa.
Empat warga harus dilarikan ke RSUD Sidoarjo setelah alami luka serius di kepala.
Sementara kerugian material akibat terjangan angin puting beliung.
Ditaksir hingga ratusan juta rupiah.